Kalau Anda tadi mengatakan belum terlalu aktif.
Banyak sih sebenarnya. Ya. Banyak banget. Menurut saya emang sebenarnya pemain-pemain sini tuh banyak yang sanggup main di sana sih.
Tapi si production house harus memiliki fund juga untuk bisa ada di situ.
Jadi kita di atas rata-rata lah untuk ASEAN.